Kita pantau informasi terbaru terkait upaya identifikasi korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Sudah bergabung malam hari ini.
Produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani.
Selamat malam, Adit.
Hingga malam ini sudah adakah atau berapa kantong jenazah yang sampai di Rumah Sakit Polri?
Ya, Fani, selamat malam.
Terkait dengan jumlah kantong jenazah.
Menurut konvers terakhir tadi yang disampaikan oleh Karopemnas Brigjen Rusdi Hartono,
Dan juga pihak dari Jasa Raharja Bambang Panular sebagai Kadif Asuransi Jasa Raharja.
Menyebutkan bahwa sudah ada 7 kantung jenazah yang tiba di RS Polri Kramat Jati.
Dan ini akan dilakukan identifikasi untuk mempercepat terkait dengan identitas dari jenazah-jenazah tersebut.
Nah, kemudian juga Fani dapat diinformasikan bahwa hingga saat ini pun memang masih terus berdatangan.
Anggota keluarga yang merasa.
Anggota keluarganya berada dalam pesawat Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan SJ182 PKCLC.
Yang kemarin jatuh di perairan Kepulauan Seribu sekitar pukul 14.40 waktu Indonesia Barat.
Nah, diharapkan tadi juga kami sempat mendapatkan informasi dari pihak kepolisian agar
Seluruh keluarga yang merasa kehilangan anggota keluarganya dalam penerbangan tersebut.
Untuk segera datang ke posko antemortem yang ada di RS Polri Kramat Jati ini.
Untuk mempercepat identifikasi, meskipun sebetulnya proses pencarian jenazah pun masih terus dilakukan.
Oleh tim terkait yang berada di Kepulauan Seribu.
Sehingga nantinya data-data yang sudah terkumpul dengan cepat di RS Polri Kramat Jati ini.
Bisa langsung disandingkan dengan data-data yang ada atau ditemukan dari jenazah.
Yang ditemukan oleh tim yang berada di Pulau Seribu.
Nah, kemudian juga dapat diinformasikan Pak Fani bahwa nantinya seluruh data-data ini.
Tadi juga sempat disampaikan bahwa sudah ada sekitar 21 sampel DNA.
Yang diambil dari 12 keluarga yang datang ke RS Polri Kramat Jati ini. Dari
Satu sampel DNA ini juga nanti akan dilihat kembali untuk terkait dengan antemortem.
Kemudian nanti dibandingkan dengan hasil postmortemnya seperti itu.
Nah, kemudian tadi juga sempat memang ada keluarga yang membawa beberapa perlengkapan.
Dari anggota keluarga yang dirasa hilang seperti baju, kemudian juga ada beberapa yang menceritakan.
Bahwa seperti ada beberapa keluarga yang tanda tato seperti itu.
Itu juga memang sangat diperlukan oleh kepolisian untuk benar-benar mengidentifikasi.
Dan mengumpulkan seluruh data tersebut agar nantinya proses.
Identifikasi bisa berjalan dengan cepat, Fani.
Baik, Adit, apakah ada informasi dari tim DVI, tim forensik, jika sudah ada jenazah yang datang?
Kemudian juga telah dilakukan proses identifikasi, berapa lama hasilnya keluar?
Ya, terkait dengan proses identifikasi memang masih terus dilakukan.
Karena tidak bisa secepat kilat seperti itu, karena harus menyatakan atau membandingkan.
data data yang dikumpulkan dari pihak keluarga kemudian juga data data yang dikumpulkan dari pihak keluarga
Data yang ditemukan atau barang bukti yang ditemukan pada saat ditemukannya jenazah tersebut.
Nah, paling tidak atau paling cepat ini proses identifikasi jika memang seluruh jenazahnya sudah ditemukan.
Ini bisa memakan waktu sekitar 1 minggu sampai dengan 2 minggu.
Menurut informasi yang tadi kami dapatkan pada saat konferensi pers berlangsung.
Nah, kemudian dari waktu tersebut diharapkan seluruh keluarga bisa bersabar menunggu.
Agar nantinya tim dari kepolisian ini bisa terus memastikan, benar-benar memastikan apakah jenazah ini bisa.
Diidentifikasi atau tidak, karena seperti kita ketahui pesawat Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan SJ1.
PKCLC ini terjun dari langit sekitar tingginya 11.000 kaki seperti itu dan tembus langsung ke Kepulauan Seribu di lautnya.
Seperti itu dengan kedalaman sekitar 25 meter, sehingga memang nantinya seluruh korban ini agak sulit untuk diidentifikasi.
Karena terjadi perbelahan tubuh seperti itu sehingga nantinya seluruh data-data yang dihimpun oleh tim.
kepolisian ini akan terjadi
Ini diharapkan bisa segera mengungkap identitas dari para jenazah yang ditemukan oleh tim pencari yang ada di Pulau Seribu.
Oke, terakhir Adit mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut dielaborasi ada berapa kantong jenazah yang sudah tiba di Rumah Sakit Polri.
Dan apa saja imbauan dari Rumah Sakit Polri untuk keluarga korban ke depannya kira-kira jika masih ada yang kurang data-data dari antemortem yang dibutuhkan untuk proses identifikasi? Baik, Fani, tadi saya sudah sebutkan bahwa menurut informasi yang kami dapatkan dari konferensi pers terakhir pada pukul 5 sore waktu Indonesia Barat, sudah ada sekitar 7 kantung jenazah yang sudah tiba di RS Kramat Jati Polri, sehingga diharapkan seluruh keluarga yang merasa kehilangan anggota keluarganya pada penerbangan Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan SJ182 PKCLC ini bisa segera langsung menuju ke Polres, menuju ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, karena di sini pos antemortemnya juga dibuka 24 jam. Bisa lihat di belakang saya juga masih terus ada yang berjaga untuk nantinya bisa untuk mengambil DNA, kemudian juga silahkan untuk membawa barang-barang yang memang itu merupakan milik dari jenazah. Nah, memang sebelum masuk ke dalam gedung untuk dilakukan pendataan dan juga identifikasi, digali lebih dalam dari keluarga, keluarga ini harus melakukan rapid test antigen terlebih dahulu untuk memastikan, karena
Protokol kesehatan masih terus dilakukan di sini, tidak perlu khawatir, nanti akan diperiksa terlebih dahulu.
Boleh masuk. Nanti setelah masuk baru akan dilakukan trauma healing oleh tim psikolog yang sudah berada di gedung. Setelah dilakukan trauma healing, nantinya akan diwawancara oleh tim khusus yang memang akan meminta data-data dari korban setelah mengisi daftar.
Dicocokkan dengan jenazah yang sudah ditemukan. Meskipun memang hingga saat ini pencarian dari jenazah masih terus dilakukan dan kami berharap juga seluruh keluarga yang menyaksikan tayangan ini bisa langsung segera menuju ke RS Kramat Jati.
Polri karena memang polisi masih akan terus menunggu seluruh keluarga untuk bisa memberikan identitasnya agar nantinya identitas dari seluruh jenazah ini.
Ungkapkan seperti itu, Fani. Baik, terima kasih atas informasinya, Aditya Aksani dari Rumah Sakit Polri, Jakarta.